Pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab mendatangi gedung Badan Reserse Kriminal Polri Kamis siang.
Ia datang untuk memberi keterangan sebagai ahli agama kepada penyelidik dalam kasus dugaan penistaan agama oleh Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Rizieq tiba di gedung Bareskrim didampingi tim bantuan hukum FPI untuk memberi pendapat tentang pernyataan Ahok yang menyinggung surat Al-Maidah ayat 51.
Perkataan Ahok tersebut dinilai memenuhi unsur tindak pidana penodaan agama oleh 11 organisasi masyarakat sebagai pelapor beberapa waktu lalu.
Rizik adalah salah satu dari tiga ahli yang diajukan FPI sebagai pelapor dalam kasus ini.
Kedatangan saya kemari untuk mengikuti pemeriksaan sebagai ahli saksi ahli agama.
Dan tekad kami, sebagaimana sering saya sampaikan.
Bahwa Ahok telah melakukan penistaan agama.
Dan presiden tidak boleh melindungi penista agama.
Tidak boleh membela penista agama.
Jika Presiden melindungi dan membela penista agama,
Berarti Presiden melakukan pelanggaran konstitusi.
Bahwa perkara ini harus segera Mabes Polri untuk menggelar perkara bersama kejaksaan.
Agar hari ini juga, malam ini juga bisa ditetapkan status Ahok sebagai tersangka.
Sehingga besok bisa segera ditangkap.